Warahmatullahi wabarakatuh, Kanjeng Sunan. Bangunlah, Sunan Geseng. Sunan Geseng. Iya. Lihat.
Ilaha illallah, Allahu Akbar. Ambillah kendi ini. Kendi ini kosong. Lalu isi dengan air jam-jam.
Yang ada di Tanah Suci. Air Zam.
Menunaikan ibadah Islam yang kelima untuk menyempurnakannya. Sunan Kalijogo. Kisanak, terima kasih Kisanak, terima kasih Kisanak atas bantuannya. Ini adalah akibat Kisanak menolak ajakan Ki Cokro untuk sholat.
Perjalanan untuk mencari saudara Kisanak. Loh, tapi kok Kisanak bisa mengenal Ki Cokro? Kisanak ini. Kisanak.
Cokro itu adalah murid saya. Oh, berarti Kisanak Kanjeng Sunan Kalijogo. Maafkan kami, Kanjeng. Iya. Maafkan kami. Iya. Ayo. Ayo. Ayo. Ayo. Anda
Di telapak tangannya ini.
Tunjukkan kalau dia perawan.
Istimewa. Darah keperawanannya akan
Dengan Danang, jangan ambil kesucianku. Diam kamu! Danang dan Kang Masku akan mengejar kalian. Jangan khawatir.
Karena mereka akan segera mati. Di mana ini? Ya, di sini.
Kamu tidak mau menikah denganku, kamu akan aku ubah.
Bertobatlah, Ki Aryo.
Agar kau mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala.
Aryo, aku bersedia memberikan seluruh hartaku.
Asal kamu bebaskan Wasila.
Dan adikmu akan aku rubah menjadi kalong.
Bertobatlah, Ki Aryo.
Akan aku bunuh kamu.
Akan kembali ke desa ini untuk
Rumini, kamu itu jangan mengada-ada.
Gak mungkin datang ke sini lagi.
Benar, Ki. Dia pasti kapok.
Tapi kalau anggapan Rumini itu ternyata benar.
Untuk saat ini lebih baik kita jangan berburuk sangka terlebih dahulu.
Selama kita mempunyai iman dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insya Allah, kita akan terhindar dari mara bahaya dan juga celaka.
Tapi justru celakalah kalau kita bersekutu dengan kejahatan.
Ki, untuk menghindari kejahatan dari Ki Aryo.
Bagaimana kalau Wasilah dinikahkan saja?
Apakah kamu bersedia menikahi Wasilah adikku?
Insya Allah, Ki.
Saya bersedia menikahi Wasilah.
Ki Cokro selalu menggagalkan rencanaku.